Pemain debutan di tim Piala Thomas Indonesia tahun ini adalah pemain ganda putra Fajar Alfian dan Muhammad Rian Ardianto.
Walau selama ini belum menunjukkan prestasi yang konsisten, namun dari segi peringkat Fajar dan Rian mengemban beban yang cukup berat sebagai ganda kedua Indonesia di ajang Piala Thomas 2018.
Dan berikut ini wawancara singkat koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji dengan Fajar Alfian dan Muhammad Rian Ardianto di Impact Arena, Bangkok.
Fajar Rian, ini ada pressure nggak sih sebagai pemain debutan tampil untuk pertama kali memperkuat tim Thomas Indonesia?
Kalau saya pribadi sih mungkin kalau tekanan itu enggak ya, malah jadi suatu kebanggaan buat saya tampil di Piala Thomas tahun ini.
Saya juga pasti ya bangga juga ya, karena kan dari berapa juta orang di Indonesia kita bisa terpilih mewakili tim Indonesia.
Jadi ya kita harus bisa manfaatin.
Kesempatan sebaik-baiknya.
Tapi kalau dari sedikit masukan dari pelatih selama ini dibilang bahwa kali ini memang prestasinya masih naik turun dan emosinya masih labil lah.
Kalau kalian menjawab kritikan tersebut, kelemahan tersebut dari pelatih itu gimana?
Ya, mungkin dari apa dilihat dari turnamen ke belakang mungkin kita kadang naik kadang turun juga gitu kan.
Ya, tapi kita itu PR buat kita sendiri ya, buat mengatasi.
Buat kita lagi turunnya harus bagaimana gitu kan.
Kita juga sih sering ngobrol bareng gimana cara ngatasinnya gitu-gitu.
Nah, ini kan kalau di sektor ganda putra ini di tim Thomas ini dianggap sebagai salah satu kekuatan ya.
Di kita ada Kevin Marcus, ada juga Ahsan Hendra.
Kalian sebagai pelapis gimana? Siap untuk diturunkan atau malah jadi beban nggak?
Ya, yang pasti kita harus siap ya, mau nggak mau kan.
Kita udah di sini.
Udah dipilih ya kita harus siap.
Apa pun hasilnya nanti ya kita lihat nanti.
Pokoknya kita maunya fight dulu.
Ya, yang penting tim Thomas Indonesia bisa menang dan mengembalikan kejayaan saat terakhir merebut Piala Thomas tahun 2002 ya.
Selamat bertanding, semoga lancar semuanya.
Thank you, Fajarian.